Tentara Papua ditangkap. Saya dan Papua mereka.
Ya, tentara Indonesia harus pulang.
Saya ajak lepas berenang di tempat saya.
The Papuan military take
Captive in their efforts to fight for Papuan independence.
Itu semua video lama. Kita berupaya maksimal untuk mengetahui di mana titik daripada pilot.
Berikan waktu, mudah-mudahan besok lusa bisa kita bisa dapat pastikan ya.
Tentunya kan diupload sama kelompok ini sendiri.
Dari kelompok Egy yang ada bersama pada itu siang tadi ya.
Siang tadi kalau nggak salah itu diupload sehingga itulah bisa tersebar di mana-mana.
Makanya kita masih monitor.
Kita tentunya sudah.
Sangat senang bisa termonitor.
Kita minta doa dari masyarakat supaya bisa selesaikan tugas ini tanpa ada eksiden yang lain.